Saudara, menembus medan ekstrim melewati jalan berlumpur serta jalur sungai tidak menjadi penghalang bagi prajurit Divisi Infanteri Divif.
3 Kostrad dalam menyalurkan bantuan kemanusiaan dari Panglima Kostrad dan personel Kostrad bersama para dermawan.
Bantuan tersebut mulai dari sembako, obat-obatan, serta kebutuhan untuk anak-anak dan perempuan.
Dalam upaya penanggulangan bencana alam banjir bandang di Kabupaten Luwu, Provinsi Sulawesi Selatan.
Bertempat di Kecamatan Kamanre.
Selain bantuan barang, juga dikerahkan satu satuan setingkat kompi atau SSK.
Yang terdiri dari 56 personel untuk membantu pembersihan dan pembukaan jalur.
Pangdivif 3 Kostrad Mayjen TNI Bangun Nawoko berpesan kepada para prajurit.
Untuk melaksanakan tugas ini dengan penuh kesungguhan dan keikhlasan.